Sebagai pemisah antara lajur kendaraan roda 2 dan roda 4.
Harus masuk ke Pelabuhan Merak ini.
Ternyata donat kentangnya malahan jadi lebih laku dibanding.
Itu juga menjadi bagian daripada.
Jadi dia pegang kerannya.
Kapan nih kalau Branson udah, Bezos udah, tinggal Elon Musk ya.
Bila tertarik memelihara tarantula, Anda disarankan memulai dengan ukuran anakan.
At least ada hiburan dan ada yang mengembirakan hati Koko lah.
Hari ini malah sudah turun lagi stoknya.
Pelanggannya juga berkurang jauh.
Namun angka anak di Indonesia yang usia 18 ke bawah.
Terakhir, kukus botok selama
Hardy terus menceritakan kisah dan sejarah negaranya.
Istilahnya lu untuk menuju profesional di tangan yang tepat lah ya, Do ya.
Data ini diungkap Badan Pengawas Keuangan dan Pembangunan BPKP.
Kenaikan inilah yang membuat masyarakat khususnya milenial.
Tapi memang dalam di masa yang lalu, di masa Pak SBY tidak terlalu kelihatan gitu.
Itu artinya ketika nanti PDIP tidak diterima atau tidak diajak dalam pemerintahan, itu artinya kan PDIP siap beroposisi.
Koko kan ngikutin basket Indonesia juga nih tahun ini.
Telur disajikan dengan istimewa karena ditumis dengan bawang putih dan cumi.
Iya, Banten, Banten. Jadi Coach Xaverius yang pegang tim kejurnas Banten.
Dari orang yang berbeda.
Saya kebetulan lagi hamil 9 bulan nih.
Di tahun itu saya bisa mendominasi dia.
Maka para petani kopi bisa mendapatkan keuntungan yang lebih besar.
Winston aja masih zaman tuh kan.
Benar, nggak semua pemain itu bisa jadi pelatih. Jadi gue angkat topi banget buat Coach Wiwin, Yobel, Coach Cito gitu kan.
Membuat mood kita itu enak seperti itu ya.
Secara masif, secara besar-besaran.
Lebih kekhawatiran ancaman terhadap kemanusiaan.
Bagaimana kepolisian dengan BPK dan KPK.